Meski pemerintah telah menetapkan kebijakan harga eceran tertinggi minyak goreng sejak 1 Februari 2000.
Namun harga minyak goreng bukan turun, melainkan keberadaannya malah langka di berbagai wilayah.
Masalah ketersediaan minyak goreng buka diprediksi terus terjadi.
Terlebih kian mendekati bulan Ramadan dan Hari Raya Idul Fitri.
Per liter, serta minyak goreng kemasan premium dengan HET Rp14.000 terjadi hampir di seluruh pasar tradisional di Provinsi Jawa Barat. Salah satunya di Pasar Kosambi, Bandung. Para pedagang mengaku distribusi dua jenis minyak tersebut sangat sedikit, sehingga mereka harus menjual stok lama dengan harga yang melampaui HET.
Kalau ada yang subsidi yang kemasan biasanya seminggu sekali gitu, kalau ada.
Gitu juga. Itu dapat berapa, Pak, biasanya?
Paling kadang sekarang agak dijatah, kalau ada juga paling dua dusan lah.
Dua dus 1 liter, dua dus, 2 liter, dua dus gitu, nggak bisa banyak.
Kondisi di minimarket dan supermarket pun
Setali tiga uang.
Stok harian minyak goreng di seluruh retail modern di Provinsi Jawa Barat.
Masih jauh dari kebutuhan harian masyarakat.
Ketua Dewan Pengurus Daerah Jawa Barat.
Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia, Yudi Hartanto, menyatakan.
Stok minyak per tanggal 8 Februari 2022.
Berada di angka 782.135 liter.
Angka ini masih jauh dari kebutuhan minyak goreng Jawa Barat.
Yang berdasarkan hitungan Badan Pusat Statistik.
Adalah sebanyak 1,5 juta liter per hari.
Tinggal kita berharap dari pemerintah pusat.
Khususnya Kementerian Perdagangan.
Bisa ya menyadarkan gitu, kita tidak ngomong menekan ya.
Menyadarkan produsen yang memang ada di hulunya inilah.
Mereka yang paling berperan.
Kondisi kelangkaan ini menurut pengamat ekonomi.
Terjadi karena banyak faktor.
Di sisi hulu, implementasi Domestic Market Obligation atau DMO.
Dinilai belum optimal.
Selain itu, tata kelola niaga minyak sawit atau CPO masih kacau.
Dan terdistrupsi kebijakan pemerintah.
Sementara di sisi hilir,
Selain karena pasokan minyak goreng yang berkurang,
Terjadi pula perpindahan konsumen pasar tradisional ke retail modern.
Akibat disparitas harga.
Serta terjadi penimbunan di tingkat rumah tangga.
Karena masyarakat mengantisipasi datangnya bulan Ramadan.
Dan Hari Raya Idul Fitri.
Kondisi masyarakat saat ini juga mengantisipasi.
Karena harga minyak goreng ini belum mengalami penurunan.
Berarti kan ada ekspektasi dalam beberapa bulan ke depan.
Khususnya jelang Ramadan.
Tinggal menghitung bulan.
Ini akan terjadi kenaikan permintaan.
Sehingga mereka harus antisipasi dari saat ini ketika harga minyak goreng disubsidi.
Maka itu akan selalu habis dari pasar.
Dan langsung kemudian disiapkan untuk antisipasi.
Ada juga masalah soal pendapatan masyarakat.
Siapa sih yang membeli minyak goreng?
Ini kan kelas menengah, apakah kelas atas juga bisa jadi.
Karena masalah tekanan pendapatan.
Khususnya di situasi Omicron ini.
Memaksa mereka untuk
Lebih banyak berhemat khususnya pembelian kebutuhan bahan pokok.
Jadi kalau ada yang murah, kenapa tidak diborong semuanya?
Nah ini, jadi panic buying pun juga tidak bisa disalahkan dari sisi masyarakat.
Karena yang memicu terjadinya panic buying adalah disparitas harga yang terlalu jauh.
Antara harga retail sebelum subsidi dengan harga minyak goreng subsidi.
Untuk mengatasi permasalahan ini,
Bima menyarankan pemerintah membereskan permasalahan di hulu.
Dengan penegakan aturan DMO dan DPO.
Agar dipenuhi produsen.
Sementara di sisi hilir,
Perlu ada sanksi bagi pihak retail yang terbukti melakukan penimbunan.
Atau menjual minyak goreng di atas HET.
Selain itu, disparitas harga di pasar tradisional.
Juga harus ditangani dengan menyelesaikan persoalan margin di setiap rantai distribusi.